Yang nyuruh kamu untuk mesen makanan sebanyak ini siapa?
Aku yang pesan.
Habisnya nasi bungkus itu kan gak bergizi, Neo.
Iya, aku udah tahu.
Kok. Tanggal 15 sudah dikirim.
Udah selesai istirahatnya?
Kok kamu belum kerja sih?
Kamu nggak ngeliat teman-teman kamu tuh?
Udah pada ngangkat telepon dari tadi.
Saya ini dari tadi merhatiin kamu.
Kamu baru 5 kali yang angkat telepon dalam sehari.
Terus kamu belum berhasil menjual barang-barang kita.
Gimana dong rel kerjanya?
Kalau emang kamu mau kerja di perusahaan ini,
Kita punya aturan.
Pertama, kita harus mengangkat telepon minimal 10 kali dalam sehari.
Dan yang kedua, kita harus menjual barang-barang sesuai target.
Iya, tahu, Mbak.
Ya udah cepet kerjain.
Tunggu apa lagi?
Nggak boleh sedih.
Gue harus nunjukin prestasi kerja yang bagus di sini.
Sial banget sih. Udah dimarahin Neo.
Gue patah lagi.
Lis, nanti malam tolong pesenin saya sama Jeko nasi bungkus ya.
Karena saya sama dia mau lembur.
Nanti malam kamu ada acara nggak?
Jadi kamu suka?
Kalau kamu suka, aku bisa bikin nanti untuk.
Enggak, kamu nggak perlu.
Dia suka kopi buatan aku.
Soalnya nanti aku mau pesenin buat Pak Neo.
ayo makan semuanya
Makan aja.
Ini ada apaan?
Yuk, khusus buat malam ini.
Nasi bungkus kagak ada.
Tuh, lo lihat tuh.
lu boleh makan makanan
Yang nyuruh kamu untuk mesen makanan sebanyak ini siapa?
Aku yang pesan.
Habisnya nasi bungkus itu kan gak bergizi, Neo.
Lagian kalian semua kan udah pada capek kerja seharian.
Jadi butuh makanan-makanan enak.
Nah, kalau makanan kayak gini itu kan sehat, bergizi.
Empat sehat, lima sempurna.
Aurel, kamu pesen makanan sebanyak ini siapa yang mau bayar?
Oh, tenang aja.
Semuanya udah saya bayar kok.
Kamu mau makan pakai apa?
Terus capcay atau ini nih?
Udah nunggu makan dulu, Nyok.
Aduh, aduh.

Neo, si Aurel itu suka malu ya?
Kok diem sih? Lu marah ya sama gua? Jangan marah dong, gua kan cuma nanya.
Tapi yang jelas Aurel itu cantik. Dia nggak pantas padahal kerja kayak gini kayak kita.
Pantas jadi artis. Selain dia itu baik hati, dia itu lembut. Terus gua ngeliat dia juga perhatian banget sama lu.
Mendingan lu diem deh. Kerja aja yang bener.
Meo, kamu kan belum makan. Nih, aku bawain udang sama kepiting.
Yang aku mau itu nasi bungkus, bukan udang sama kepiting.
Iya, tapi udang sama kepiting itu lebih enak daripada nasi bungkus.
masalah enak atau enak itu sama sekali
Gak enak itu nggak penting. Yang penting nasi bungkus itu lebih praktis dan
Nggak ribet makannya. Kamu lihat, masih banyak dus yang harus aku angkat. Dan
Masih banyak dus yang harus aku antar. Apa aku punya waktu buat makan?
Maaf ya, gara-gara aku ngelarang Lisa untuk beli nasi bungkus.
Kamu jadi nggak makan. Makanya, kamu jangan suka ambil keputusan itu sendiri.
Jack, buruan Jack.
Neo, Neo tunggu dong.
Nih, maksud aku kan baik.
Oh, atau enggak gini aja, kamu bawa aja makanan ini, terus nanti kamu makan di jalan deh.
Gimana caranya aku makan sambil nyetir?
Jeko, buruan Jack.
Yang gue lakuin untuk Neo selalu.
Aurel. Frey?
Neo pasti nyesel banget ya nggak makan kepiting ini.
Aku nggak ngerti deh, Frey. Kenapa sih Neo marah-marah kayak gitu?
Padahal kan niat aku baik.
Iya, aku tahu.
Cuman kamu sahabat sejati aku.
Bayangin coba, tadi aku tuh kerja seharian cuma demi dia.
Terus aku ngangkat telepon sampai tenggorokan aku sakit.
Tapi tetap aja dia nggak mau ngerti.
Rel, kamu kenapa nggak nyerah aja?
Nyerah? Ya enggak lah. Masa baru kayak gini aja nyerah, Pri?
Pokoknya aku akan tetap perjuangin cinta sejati aku.
Enggak, kamu gak bodoh.
Kamu tuh sebenarnya.
Andai aku juga punya keberanian seperti kamu.
Untuk menyatakan cinta.